Episode The Politician kali ini akan menghadirkan sosok yang istimewa.
Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono.
Kali ini saya akan mengajak Anda berdiskusi lebih dekat.
Di tempat yang istimewa di Museum dan Galeri SBI Ani.
Hanya di The Politician bersama saya, Novanaya Antaka.
Susilo Bambang Yudhoyono merupakan presiden ke-6 RI.
Yang menjabat selama dua periode.
Usai pensiun dan ditinggalkan istri tercinta, Ani Yudhoyono.
Presiden yang akrab dipanggil SBY ini.
Membangun Museum dan Galeri Seni SBY Ani di Pacitan, Jawa Timur.
Museum yang didirikan di tanah kelahirannya ini menyimpan banyak makna.
Lalu, apa saja makna dan koleksi dari museum ini?
Baik, apa kabar, Mbak?
Pak, ini selain menjadi Ketua Dewan
Pertimbangan. Saya pengen tahu nih, Pak.
Keseharian kegiatan Bapak apa aja?
Kegiatan sehari-hari, utamanya setelah istri tercinta Ibu Ani berpulang ke rahmatullah.
Pertama-tama saya mendirikan, melatih dan membina tim bola voli Lavani.
Kemudian setelah itu saya melukis, belajar melukis.
Sekali-sekali saya masih menciptakan lagu.
Masih diundang untuk memberikan.
Kuliah umum ataupun ceramah.
Dalam dan luar negeri.
Dan juga sekali-sekali, ini bukan sekali-sekali kalau ini.
Saya masih mengikuti.
Baik di Indonesia maupun di luar negeri.
Itulah keseharian saya.
Selama 4 tahun ini.
Utamanya di Cikeas, di Pacitan, ataupun di tempat-tempat yang lain.
Pak, tadi menarik terkait Lavani nih Pak.
Ini apa kiatnya bisa menjadi juara Proliga 2 tahun berturut-turut dari tahun 2002 ke 2023?
Seperti apa Pak kiatnya?
Ya, intinya tidak ada resep ajaib, tidak ada jalan pintas.
Kecuali bagaimana kita melatih dan membina mereka.
Untuk diketahui oleh Mbak Naya, pemain Lavani itu dulu awalnya anak-anak SMA dan SMP.
Dari berbagai wilayah Indonesia.
Mereka tentu belum menjadi pemain yang populer, masih pemain lokal.
Tapi punya semangat, punya talenta untuk menjadi pemain yang baik.
Oleh karena itulah setelah bertemu di Cikeas, kami asramakan.
Hakikatnya kita berlatih setiap hari.
Jalan pintas dan latihan kami ini sungguh fokus, intensif, dan terus-menerus.
Apa yang kami latih dan bina.
Pertama-tama adalah mental.
Mentalnya harus mental membaca, disiplin, tidak mengenal menyerah.
Apa pun latihan yang diberikan kepada mereka, mental itu segalanya.
yang terakhir adalah mental
Yang kedua fisik.
Mereka harus kuat.
Baik muscle-nya sehingga bisa vertical jump dengan baik, bisa smash, bisa block.
Bisa main 5 set dengan kemampuan fisik itu.
Yang ketiga baru skill.
Dia harus menguasai tentu basic skill pemain voli, spike, serve, digging.
Semua harus dikuasai.
Dan juga teamwork.
Boleh secara perorangan bagus, tapi kalau teamworknya tidak bagus.
Tidak akan berdaya.
Pak, ini namanya juga menarik, Lavani.
Itu mengingatkan kalau saya pasti love Ani.
Seperti apa, Pak?
Namanya bagus sekali.
Betul, itu dari kata-kata love Ani.
Sayang Ibu Ani yang ya telah mendahului kita semua.
Jadi saya abadikan di situ.
Alhamdulillah bawa berkah juga.
Dan banyak juga yang timnas ya Pak ya di Sekarang.
Menjadi timnas.
Tentu bangga semua, orang tuanya bangga, teman-temannya bangga.
Pak, ini terkait museum, Pak.
Apa makna museum ini bagi Bapak?
Iya, museum ini sebetulnya mengandung banyak makna, banyak arti ya.
Pertama, ini saya gagas bersama Ibu Ani almarhumah setelah tidak menjadi presiden.
Ini sebagai pertanggungjawaban saya kepada rakyat Indonesia.
Saya pernah memimpin mereka, diberikan mandat oleh mereka, dan di sini diabadikan.
Kalau di luar negeri disebut museum atau presidential museum.
Museum Kepresidenan ada di sini.
Sekali lagi, pertanggungjawaban saya kepada rakyat Indonesia.
Yang kedua, di sini juga diabadikan perjalanan hidup saya.
Anak desa dari Pacitan, 30 tahun mengabdi di TNI.
Dan banyak sekali liku-liku kehidupan saya hingga menjadi presiden.
Mungkin bisa menginspirasi.

Untuk menjadi pemimpin, untuk menjadi orang sukses dari mana pun bisa.
Dari kota bisa, dari desa bisa.
Yang punya punya peluang, yang tidak punya.
Yang kurang mampu juga punya peluang.
Ini bisa dilihat di sini.
Dan yang ketiga, yang tidak kalah pentingnya,
Ini dulu memang kami gagas awalnya berdua sama Ibu Ani.
Di rumah sakit di Singapura.
Gambarnya, isinya, dan sebagainya.
Oleh karena itu, karena ibu telah tiada.
Ini saya dedikasikan untuk almarhumah.
Dan juga sekaligus apa yang kita gagas dulu oleh Allah.
Diizinkan menjadi kenyataan.
Pak, ini menarik saya melihat dindingnya kiri kanan ada mural.
Pak, bisa diceritain Pak muralnya?
Ya, ini menggambarkan sebetulnya yang bagian timur ya.
Ini adalah perjalanan hidup saya.
Dari Pacitan, SD menjadi Taruna Akademi Militer.
Mengabdi di TNI, ke Bosnia.
Ketika ada krisis 1998 dan seterusnya.
Hingga terpilih menjadi presiden.
Inilah the journey of my life.
Tentu di dalam akan dielaborasi.
Nah, sedangkan yang satunya lagi.
Ini 10 tahun saya memimpin Indonesia.
Saya peduli pada kerukunan di antar identitas.
Penting sekali harus kita jaga, kita rawat.
Tentu ekonomi dan kesejahteraan menjadi penting.
Infrastruktur tidak kami lupakan.
Pendidikan dan kesehatan.
Menegakkan pemerintah yang bersih.
Dan ketika mengalami bencana dari masa ke masa dan.
Indonesia harus tampil di panggung internasional.
Karena kita negara terbesar.

Anggota G20, sepatutnya kita mengibarkan merah putih di seluruh dunia.
Inilah pada moral yang di sini dan juga dielaborasi di dalam.
Berarti luar biasa ya Pak, ini dari perjalanan Bapak, kemudian ini pencapaian Bapak ya Pak selama ini.
Hati kecil saya, Ibu Ani masih bersama saya dengan keluarga besar.
Pak, ini sebagai presiden kita semua kan tahu nih Pak, hobi Bapak di bidang seni seperti membuat lagu, kemudian melukis, membuat puisi nih Pak.
Nah, terkait menciptakan lagu, kira-kira saya penasaran nih Pak, inspirasinya tuh dari mana?
Pak, karya-karya Bapak?
Ya, Mbak Naya tahu bahwa saya ini juga mencintai seni musik ya.
Saya SMP kelas 3, SMA sudah main band di Pacitan ini.
Terus panjang waktu. Nah, kemudian pada saat menjadi presiden, tiba-tiba tergerak saya untuk menciptakan lagu.
Selama 10 tahun memimpin Indonesia, sekitar 25 lagu.
Jadi sebetulnya tidak akan menyita waktu saya karena setahun hanya 3 lagu gitu ya.
Dan yang menginspirasi apa?
Sebetulnya ya kehidupan manusia, kehidupan masyarakat Indonesia, tentang kasih sayang, tentang kerukunan, tentang semangat hidup.
Juga bagaimana saya mengajak rakyat Indonesia melalui lagu supaya nggak ada hambatan politik apa pun.
Kita ini bersatu dan maju.
Lirik lagu saya seperti itu.
Tentang love, tentang unity, tentang harmoni, dan sebagainya.
Dari sekian banyak lagu yang saya ciptakan, semuanya, hampir semuanya, baik lirik maupun nadanya dari saya.
Kecuali dua lagu.
Lagu pertama adalah namanya Mengarungi Keberkahan Tuhan.
Itu saya ciptakan bersama antara saya dengan Ebiet G. Ade.
Nah, lagu yang kedua adalah yang justru belakangan, Aku Kehilangan.
Itu ternyata permintaan almarhumah waktu dirawat, saya baru membaca di hari belakangan, 4 hari setelah ibu berpulang.
Akhirnya saya belum kuat menciptakan nadanya, saya bikin liriknya.
Saya mengundang Anji, alhamdulillah Anji berkenan untuk menciptakan nadanya dan dibawakan.
Itu lagu yang juga tentu mengharukan bagi saya.
Semoga kau merasakan dalamnya cintaku, kekasih tambatan hati.
Selalu aku rasakan tulus.
Kekasih belahan jiwa.
Meski aku merasa takut kehilangan pelukan.
Dalam ya, Pak? Ya, dalam, dalam, that is my heart.
Saya dan alhamdulillah Anji membawa.
Penuh penjiwaan juga.
Adalah cahaya dalam kegelapan tadi ini toh.
Yang menggubah nadanya, lirik.
pak terkait puisi bapak juga jago menulis puisi ini
boleh tunjukin dong pak karya karya bapak
Tapi sebelumnya Mbak Naya,
Mungkin banyak yang tidak tahu.
Saya ini menulis puisi sejak kelas 5 SD.
Dalam bahasa Indonesia dan dalam bahasa Jawa.
Dan dimuat oleh majalah anak-anak waktu itu.
Dan sepanjang perjalanan hidup saya.
Sekali-sekali saya masih menulis puisi.
Tetapi memang ada dua kumpulan puisi saya.
Yang diabadikan dalam sebuah buku.
Itu pertama, saya tulis sebelum saya menjadi presiden.
Ini berjudul Taman Kehidupan.
Ini juga manis.
Ada puisi-puisi yang menggugah hati.
Nah, setelah saya
Di waktu-waktu senggang saya yang sangat sempit.
Saya masih menyempatkan juga untuk menulis puisi.
Yang saya beri judul Membasuh Hati.
Ini juga sarana komunikasi saya dengan rakyat kita.
Jangan lupa kita membasuh hati.
Biar punya harapan yang baik untuk masa depan.
Nah, untuk kepentingan practicality.
Saya jadikan satu.
Dua kumpulan buku itu menjadi satu buku.
Dengan penambahan beberapa puisi.
Inilah yang kemudian menjadi membasuh hati di Taman Kehidupan.
Ini cerita tentang puisi.
Sebagian penggalan puisi dipajang di sini.
Sehingga pengunjung nanti bisa melihat.
Contoh suara hati saya, ekspresi saya dalam bentuk puisi.
Pak, itu indah dong Pak sama Ibu.
Ingat gak Pak itu momennya?
Di sana bersama almarhumah.
Dan saya juga tidak pernah melupakan.
Ada kolaborasi saya dengan Ibu Ani.
Yang menulis puisinya saya.
Tapi ilustrasinya itu hasil fotografi Ibu Ani.
Jadi ini paduan di antara saya dan ibu.
Dalam dunia seni.
Pak, ini terkait almarhumah Ibu Ani.
Juga dikenal hobinya fotografi nih Pak.
Masih simpen nggak sih Pak koleksi kamera-kamera Ibu?
Masih, masih kita coba lihat sana Mbak Naya. Di sana ya, Pak?
Ini kebetulan ini foto atau kamera yang paling lama.
Canon yang memakai Ibu Ani dan saya dulu.
Saya bertugas sebagai militer ke Timur Timur.
Terjun di mana-mana, ini saya bawa.
Nah, setelah itu ketika menjadi ibu negara.
Ibu Ani mengembangkan hobi lamanya.
Menggunakan kamera-kamera ini yang masih tersimpan secara rapi.
Dan ini ada rompi Ibu Ani.
Ini kan ada fotonya, rompinya merah.
Yang sana yang grey atau abu-abu itu.
Dan ini tentu dengan rasa haru dan rasa sayang yang mendalam.
Saya abadikan di sini.
Insya Allah di dunianya Ibu Ani juga tersenyum.
Karena baik kamera maupun perlengkapan fotografinya.
Masih kami simpan dengan baik.
Dan bahkan karyanya juga kami pajang.
Kami gelar di Galeri Seni Ani Yudhoyono di tempat ini.
Ya, mudah-mudahan ini wujud kebersamaan kami.
Meskipun sekarang istilah saya satu jiwa, dua dunia.
Karena istri atau suami itu kan belahan jiwa.
Sekarang bersatu dalam jiwa tapi tempatnya berbeda.
Oke, luar biasa, Pak.
Pak, ini menarik, masih banyak tempat-tempat istimewa di sini.
Ajak saya jalan-jalan lagi ya Pak ya.
Pak, ini spotnya istimewa, bisa terasa hangat nih Pak.
Bagaimana nih Bapak bisa menjaga keharmonisan?
Dan Ibu Ani dengan putra-putra, kemudian menantu dan cucu-cucu.
Seperti apa, Pak?
Hati kecil saya, Ibu Ani masih bersama saya dengan keluarga besar.
Yang saya pilih bersama Ibu Anik dulu adalah
Berangkat dari tiga semboyan yang kami anut dan jalankan bersama.
Dalam sebuah keluarga, suami istri dan kemudian anak cucu.
Pertama adalah love.
Kalau dasarnya cinta kasih sayang, menghadapi masalah apa pun insya Allah kita akan teguh.
Nah, yang kedua adalah care.
Yang ketiga, share.
Berbagi pandangan, berbagi harapan, dan semuanya.
Memang sama-sama sibuk.
Saya sibuk, anak-anak sibuk.
Tetapi kalau secara kuantitatif tidak bisa sering bertemu.
Sekali bertemu, sekali bersama-sama kita pertahankan kualitatifnya.
Kualitas pertemuan itu kembali untuk love, care, and share.
Berarti nanti mau lihat lagi koleksi Bapak, tadi ada lukisan dan juga hasil jepretan.
Di sebelah sana ya Pak ya, nanti kita keliling lagi ya.
Pemilu itu milik rakyat.
Bukan milik negara.
Yang berdaulat rakyat.
bukan milik negara
Pak, ini terkait hobi Bapak yang lagi ngehits ya Pak.
Melukis nih Pak.
Katanya ada hasil lukisan dari hasil fotografi Ibu yang mana nih, Pak?
Ada beberapa yang kita pasang di sini dua.
Ini yang raja rimba istilahnya, singa.
Ini Ibu Ani ambil di Taman Safari.
Di atas ya.
Kemudian Ibu Ani pernah subuh-subuh menjelang matahari terbit.
Mengabadikan rangkaian Gunung Bromo, Gunung Semeru, Gunung Tengger.
Ada beberapa lagi hasil karya fotografi ibu yang saya lukis.
Terus katanya juga ada yang viral, Pak. Viral.
Yang pertama kali itu Pak, yang heboh.
Debur ombak di Pantai Pacitan.
Mungkin baru 2 bulan saya melukis.
Dan menarik perhatian publik karena kalau begitu Pak SBY ini ngelukis betulan ini.
Dikira hanya ecek-ecek begitu.
Ini sempat viral, ini viral juga father and son ini.
Yang di sebelah sana, Mbak Naya,
Ditanggapi oleh orang-orang di luar negeri termasuk wartawan Reuters.
Nah, ini saya ceritakan juga, ini lukisan-lukisan yang saya lukis waktu saya.
Menjalani perawatan medis di Rochester, Amerika Serikat.
Dalam keadaan yang belum sehat.
Baru menjalani operasi besar.
Saya melukis beberapa lukisan ini.
Artinya saya akan terus melukis karena membawa kedamaian dalam hati saya.
Membawa harapan untuk hari esok.
Dan sekaligus mengisi hari-hari berat saya dulu ketika ditinggal Ibu Ani.
Pak, jadi penasaran.
Sebenarnya kapan sih Bapak mulai melukis dan ada berapa nih Pak totalnya?
Ya, saya tepatnya ini hari baik tanggal 2 Mei tahun
Sehingga hari ini 2 tahun 3 bulan lah.
Total lukisan sekitar 200.
Karena saya termasuk pelukis cepat.
Kalau tidak terlalu besar ukurannya.
Satu hari satu lukisan.
Kalau lebih besar bisa 2-3 hari.
So, 2 tahun, alhamdulillah.
Saya sudah menghasilkan sebanyak itu.
Sebagian dipajang di museum atau galeri seni Ani Yudhoyono.
Berarti cuma 3 hari ya Pak, sebesar itu ya Pak.
Boleh Pak, kapan-kapan ayah ntar diajarin lukis ya, Pak? Boleh.
Pak, tertarik nih Pak terkait masa kecil Bapak.
Saya juga pengen penasaran.
Ada nggak sih Pak di sini spot yang menggambarkan masa kecil Bapak? Ada. Di lantai
Satu.
Itu termasuk awal masa remaja saya di Pacitan.
Kita lihat sana yuk. Langsung ke sana ya Pak ya. Ayo.
Pak, ini katanya dulu masih kecil.
Kamarnya sempit nih, Pak.
Boleh tunjukin nggak sih?
Ini replika dari kamar saya.
Kamar aslinya masih ada sekitar 1,5 kilo dari sini.
Ini tempat tidurnya.
Ada jaket remaja zaman dulu.
Ada buku-buku komik.
Yang menjadi bacaan saya.
Karena zaman dulu itu.
kalau dari dalam
Kalau dari dalam negeri itu Koes Plus yang populer.
Ada Rachmat Kartolo, Tuti Subarjo begitu.
Kalau yang dari luar negeri, The Beatles dan The Bee Gees.
Dan anak-anak muda kan suka dulu.
Jadi di Pacitan kota kecil dulu saya pernah membawakan lagu-lagu Koes Plus dan lagu-lagu apa namanya.
Beatles. Beatles. Pak, lanjut lagi nih, Pak.
Ini banyak spot-spot yang menarik, Pak. Ini.
Ini foto ayahanda saya.
Ini Pakde dan Bude saya.
Ini sebetulnya kediaman Pakde Bude.
Dulu kepala desa.
Ayah saya Danramil.
Saya tidak mungkin ikut karena harus sekolah.
Tahun di kamar tadi dan di rumah ini.
Banyak berarti peninggalan yang menarik ya Pak.
Ini sepeda ayah saya dulu.
Nah, ini Pak.
Bapak juga ternyata nih anak band loh.
Saya mulai main band SMP kelas.
SMA dan Akademi Militer sebentar.
Ini teman-teman saya waktu manggung 17 Agustus dulu tahun 67 masih ada semua, alhamdulillah.
Ini Mbak Naya, ini bass gitar yang saya gunakan dulu.
Mulai tahun 64, 65, 66 sampai 68 ini pas gitarnya.
Bapak yang mana ya?
Benar nggak, Pak?
Karena tahu ada bus sudah.
Bassnya.
Ini ada contoh-contoh.
Yang saya bawakan dan dibawakan teman-teman dulu.
Salah satunya adalah Telaga Sunyi.
Sangat populer dulu.
Tentu ini rekaman belakangan.
Saya menyanyi, dibikin aransemennya oleh Rafiq.
Musisi dari Trenggalek.
Kalau kita dengarkan suasananya atau suaranya masih seperti tahun.
60-an. Wah, langsung
Tuh, Pak. Berarti kita balik lagi ke 1967. Iya.

pas tujuh belas agustus ya pak ya
Iya. Udah deket ini.
Kala sang bulan purnama.
Saya bikin vokal aja, Pak.
Bersinar di atas telaga.
Yang pernah patah hati.
Dan suara Bapak masih bagus loh, Pak.
ayo kita lanjut lagi ya pak
Ini di tahun politik.
Seperti apa nih Pak?
Pandangan Pak SBY terhadap pemilu 2024?
Pemilu itu milik rakyat.
Bukan milik negara.
Yang berdaulat rakyat.
Oleh karena itu,
Negara harus memberikan kemudahan.
Agar rakyat bisa menggunakan haknya.
Hak untuk memilih.
Dan hak untuk dipilih.
Negara memberikan ruang secara adil.
Nah, saya yakin rakyat Indonesia itu ingin pemilunya damai.
Saya setuju dengan itu semua.
Berikan ruang yang adil kepada semua.
Dan kemudian betul-betul dilaksanakan secara jujur dan adil.
Nah, kalau sudah begitu,
Siapa pun yang terpilih nanti akan diterima oleh rakyat Indonesia.
Pak, ini nama Mas AHY digadang-gadang masuk ke bursa bakal cawapres.
Seperti apa tanggapan dari Bapak?
Sebagai orang tua saya mendoakan agar AHY dalam perjuangannya dikabulkan oleh Allah.
Kita tidak tahu seperti apa nanti.
Tapi pengamatan saya sebagai senior sebetulnya.
Bukan hanya sebagai orang tua.
AHY punya pengetahuan tentang masalah dan tantangan di Indonesia sekarang ini dan ke depan.
AHY punya visi dan punya solusi.
Dan dia juga punya karakter dan kemampuan untuk memimpin Indonesia.
Oleh karena itu menurut saya sah-sah saja kalau dia juga punya harapan.
Siapa tahu ditakdirkan oleh Allah.
Menjadi calon wakil presiden nantinya.
Kita serahkan kepada sejarah dan takdir Allah.
Berarti sebagai senior dan juga orang tua mensupport begitu ya, Pak?
Pak, ini apa pesan dan juga harapan Bapak sebagai Presiden Republik Indonesia ke-6 bagi bangsa Indonesia?
Apalagi kita juga mendekati 17 Agustus, momentum yang paling berharga juga untuk tanah air.
Kalau setiap generasi, setiap pemerintah, setiap pemimpin.
Mewujudkan tujuan dan cita-cita kemerdekaan itu.
Berarti bangsa kita akan makin maju di masa depan.
Jadi harapan saya kepada para pemimpin mendatang.
Bikin Indonesia makin maju.
Agar maju, manusianya, masyarakatnya makin cerdas.
Peradabannya makin tinggi, unggul.
Sehingga itu akan membuat bagaimanapun Indonesia betul-betul akan maju.
Ekonomi tumbuh dengan baik, secara adil, tanpa merusak lingkungan.
Masyarakat makin sejahtera.
Hukum dan keadilan tegak, termasuk keadilan sosial.
Dan juga jangan lupa berikan ruang kepada rakyat untuk berekspresi.
Pak, terima kasih banyak.
Terima kasih kembali.
Secara pribadi terhormat.
Bisa diberikan waktu untuk berdiskusi lebih dekat.
Dan juga tim CNN. Semoga tadi harapan.
Dan juga cita-cita Bapak terwujud dan tentunya sehat selalu ya Pak.
Terima kasih banyak atas waktunya, Bapak.
Sehat dan sukses selalu.